Usai mengetahui identitas salah satu pelaku bom bunuh diri gereja katedral ialah seorang pria.
Tahun berinisial ML. Tim gabungan langsung menggeledah tempat tinggal pelaku Senin siang.
Dengan kewaspadaan tinggi, petugas memasuki rumah di Jalan Tinumbu, Kecamatan Bontoala, Kota Makassar,
Sulawesi Selatan ini karena dikhawatirkan masih ada bahan peledak. Untuk keamanan, tim
Mengoperasikan robot saat meledakkan pintu masuk rumah. Dari dalam petugas mengambil sejumlah barang.
Di antaranya identitas pelaku. Dia tinggal di sini. Dia tinggal di sini, orang tuanya di sini, dia lahir di sini. Sekitar
Umurnya 25 tahun. Kalau untuk istrinya, Pak? Ya, istrinya kita tidak tahu sampai saat ini. Diketahui ledakan
Bom bunuh diri dilakukan oleh dua orang berboncengan sepeda motor. ML masih bisa dikenali.
Dari susunan gigi depan dan sejumlah ciri fisik lainnya. Sedangkan pelaku wanita masih diselidiki. Tim
Liputan CNN Indonesia.